Ricky beda banget ya.
Saya bisa nggak minta bantuan kamu?
Mau makeover teman saya.
Kita mau ke party.
Datang aja sih.
Di sini tuh ada banyak gaun.
Ada sepatu, ada clutch.
Ya. Yaudah, makasih ya.
Saya ke sana.
Bukan kata tadi kita mau ke kondangan.
Udah, kamu ikut aja dulu. Yuk.
Ini teman kamu yang mau di makeover ya?
Jadi saya minta tolong ya.
Tolong cariin dress yang cocok buat dia.
Sekalian sama sepatunya.

kamu sih teman
Sekarang kita pakai lipstick ya.
biasa aja jangan berlaku sayang
Banyak banget, Mbak.
Biar lebih cerah.
Bagus sih, bagus. Di tengah nanti ya sayangnya.
Ma, tolong itu mah paku sama itunya mah. Oh, ah, palu.
Maaf ya, Mama jadi minta tolong kamu.
Soalnya Nino kan belum pulang.
Terus kalau nyuruh papa kan nggak mungkin.
Papa baru operasi.
Dia nggak boleh naik naik begini.
Untung kamu tepat waktu loh.
Datang langsung bisa peluk.
Kalian mesra rukun kayak gini.
Mama seneng loh kalian bisa kerja sama kayak gini.
Harus begini selalu mesra.
Ya udah, aku mandi.
Ya, kamu mandi, Mama sama Elsa.
Makan malam buat kalian.
Andin.
masih lama gak ya
tidak ada yang mau
Ya, Ki. Udah kamu?
Udah gimana, Mas?
Yaudah, kita langsung jalan ya. Takut telat. Yuk.
Maaf, Mas, bukan murim ya.
Mama lihat ini deh.
Iya, Ma, ini boneka Jepang.
Kata Miss Erina, ini buat gak hujan.
Ayo, Ma, kita pasang di balkon.
Biar nggak hujan.
Biar papa gak.
Gak hujan di jalanan.
Ah, udah selesai.
Iya, tapi saya harus ingetin, ini cuma main-mainan aja.
Kalau misalkan untuk hujan dan lain-lain itu semuanya itu kehendak Allah.
Allah yang berencana.
Dua orang itu kan yang tadi kawal mobil dari rumah sakit.
Kok masih ada di sini?
Apa mereka disuruh jagain rumah ini juga sama Mas Al?
Kenapa sih Mas Al sekhawatirnya berlebihan kayak gini?
Sayang, kita ke bawah dulu yuk ambil paketnya.
Kayaknya dikirim rendang nih dari oma sama opa.
Ada paket, Pak.
Buat Ibu Andin.
Nanti saya sampaikan ke Bu Andin.
Paket sudah mendarat dengan selamat ke target.
Apa itu, Mas?
Paket buat Bu Andin.
Atas perintah Pak Aldebaran.
Semua barang kiriman.
Untuk Bu Andin.
Harus kami sortir dan kami cek dulu.
Sejak kapan sih ada cek-cekan segala?
Kalian kok masih ada di sini?
Kami diminta Pak Aldebaran untuk berjaga di sini, Bu.
Itu pakai punya saya kan?
Kami nggak bisa memberikannya, Bu.
Kami harus cek ini dulu, Bu.
Buat apa ya?
Itu isinya makanan dari orang tua saya.
Biar kami pastikan dulu ya, Bu.
Ini perintah dari Pak Aldebaran.
Kok jadi aneh gini?

Tok. Kamu
semangat dengan umo
Saya cek isi.

Sayang.
can kech canadian tapi belajar media kelompok lainnya ya